Ya, please, please. Ah, mati HP gue. HP lo kenapa, Man? Ah, ini nih HP gue error nih.
Sam, sendirian aja. Roman mana? Ya ini kan belum jam istirahat. Gue juga cuma mau ke toilet kok.
Lagian ngapain Roman sama gue berduaan di toilet? Cuma nanya aja. Lagian juga Roman kayaknya nggak masuk deh.
Hah? Iya, mungkin telat ditutup kali gerbangnya.
Apa dia jadi telat gara-gara ngambilin jas lab gue ya?
Yaudah deh, kalau gitu gue duluan ya.
Gue boleh nanya sesuatu nggak?
Ya mungkin itu privacy, tapi kalau lo mau jawab atau nggak mau jawab nggak apa-apa kok.
Sesuatu nggak? Boleh. Apa? Hubungan.
Mau jawab atau nggak mau jawab nggak apa-apa kok.
Gak ada hubungan apa-apa.
Karena gue udah putusin dia tadi pagi.
Yaudah ya kalau gitu gue duluan.
Kenapa rasanya lega banget ya?
Dengan Roman sama Wulan gak ada hubungan apa-apa.
Saya melihatin Wulan sampai kayak gitu.
Enggak.
Lo gak boleh mikirin Wulan lagi, Sam.
Pandangan si Samuel ke Wulan beda banget ya.
Ada apa ya?
On aja tuh juga tahu.
Kalau cara Sam mandang Wulan tuh kayak.
Penuh cinta gitu, Bel.
Iya, beda banget.
Iya, itu lo bener banget.
Ternyata bener kan?
Dugaan gue selama ini.
Kayaknya bentar lagi.
Bakalan ada yang dipotek-potek deh hatinya.
Iya.
Kasian banget sih, lu sabar ya.
Lo berdua udah selesai kan?
Emang gue juga mau cabut.
Bang, udah ntar aja itu mah.
Iya.
Ih, Roman tuh kenapa sih? Setiap gue hubungin pasti susah banget.
Bisa gak sih telepon dari gue diangkat?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Dia kan udah baik sama gue.
Thanks ya, Man.
Udah ambilin jas lab gue di rumah.
Tinggi banget sih motor lu, Man.

Error nih. Giliran gue butuh malah mati.
Oh, kalau kayak gitu sih udah, lu lem biru aja. Lu lempar, beli baru.
Eh, lu mah enak banget kalau ngomong ya.
Nih, motor gue aja cicilannya belum lunas. Mau dapat HP baru dari mana gue?
Hmm, gua ngerti.
Kalau menurut gue sih ada satu solusi. Dan kemungkinan besar gue bisa bantuin lu untuk solusi itu.
Mendingan lo rajin-rajin berdoa, Man, supaya HP lo nggak nge-lag lagi.
Kalau perlu ntar gue bantuin deh, tenang aja.
Eh, dikata serius juga. Hahaha.
Ya lagian kalau itu sih gue tahu.
Ya tapi makasih lah, ntar gue kalau sholat gue berdoa.
Iyalah, harus jadi orang yang beriman.

Kok gua, udah lu aja deh.
Gue yang kasih Bobby.
Iya, dan semoga ya kalau lu udah ngasih ini ke Bobby, persahabatan lu sama Bobby bisa balik lagi.
Tapi man, gue.
Gak mungkin lah kalau misalnya. Percaya aja udah, yakin.
WhatsApp gue gak dibales, padahal udah dibaca.
Maunya apa sih tuh orang?
Jangan-jangan beneran nih dia terima kata putus dari gue.
Ih, tau ah. Ngeselin.
Gue lagi WhatsAppan sama kakak gue, ngeselin banget ya.
Siapa bilang Justin Bieber?
Itu lo yang bilang barusan.
Kok lo gak tahan mobil gue sih?
Suruh gue berhenti.
Lagian sih lo, Lan, bukannya liat-liat.
Bentar ya.
Kalau nyetir itu nggak usah sambil ngelamun.
Untung tempat sampah yang lu tabrak.
Gak mau dengerin kata orang lagi.